Kita bergeser ke informasi lain di mana pemerintah DKI Jakarta terus bersiap menyambut gelaran Asian Games.
Yang terbaru setelah heboh tiang bendera bambu, kini ada program pemasangan jaring menutupi Kali Sentiong.
Atau yang sering disebut warga setempat sebagai Kali Item.
Sepanjang hari Jumat, sejumlah pekerja masih memasang jaring menutupi kali.
Yang berada di kawasan Sunterjaya, Tanjung Priok, Jakarta Utara ini.
Jaring hitam ukuran 100 meter persegi dan panjang 700 meter dibentangkan sepanjang aliran kali.
Proyek sudah dimulai sejak Senin pekan lalu dan rencananya selesai pada Sabtu besok.
Tujuan pemasangan jaring untuk menutupi kondisi kali yang tak cuma tampak hitam pekat, juga berbau tak sedap.
Bau tak sedap dikhawatirkan mengganggu atlet peserta Asian Games.
Lokasi kali memang berada di samping Wisma Atlet atau Atlet Village Kemayoran.
Namun pemasangan jaring menutupi Kali Item.
Juga memicu komentar negatif.
Sejumlah komentar netizen di akun Instagram Eclectic Fetish misalnya.
Menyayangkan langkah Pemda DKI menutupi Kali Item yang buruk rupa.
Meski demikian, ada juga warga yang setuju karena menilai tindakan ini sebagai solusi lebih cepat dan juga mudah.
Biar intinya sih yang saya pahami.
Untuk memperindah pandangan aja sih.
Bagus sih, jadi biar nggak kelihatan sampah motor gitu di kali.
Biasanya emang tiap harinya gimana sih, Bu?
Bersih sih tetap, cuman paling 1-2 ada.
Tapi bersih selama ada pekerja PPSU, kali bersih.